Setelah menempuh perjalanan selama sekitar 11 jam, Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana tiba di peron stasiun Sentral Kiev, Ukraina, Rabu pagi.
Jokowi diagendakan bertemu Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky di Istana Mariinsky, Kiev, Ukraina, Rabu siang.
Jokowi dan Ibu Iriana beserta rombongan tiba disambut langsung oleh Deputi Menteri Luar Negeri Ukraina.
Dmytro Senik, Kepala Komisi Hubungan Antar Pemerintah Ukraina Indonesia, Taras Kashka, dan pejabat KBRI Kiev.
Jokowi dan Iriana mengunjungi puing-puing kompleks apartemen Lipku di kota Irpin.
Kemudian ke Pusat Ilmiah dan Bedah Endokrin Transplantasi Organ dan Jaringan Endokrin Ukraina di kota Kiev.
Jokowi juga ke Istana Mariinsky bertemu dengan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky hari ini untuk membahas konflik Rusia-Ukraina.
Setelah pertemuan, Jokowi dan Iriana akan bertolak kembali ke Polandia.
Menggunakan kereta yang sama dari stasiun Sentral Kiev ke stasiun Przemysl's.